Baru hari pertama sekolah.
Udah kena sial dua kali.
Tadi jatuh ketimpa Gatot.
Sekarang malah duduk sama.
Aku nggak rapi lagi dong.
Cucu lagi.
Awas kalau Eke kena Eke cium.
Kunaon dedaunan urang.
Pada kering kabeh ha.
And makin beunghar.
Makin makin gendut.
Dikasih fufuk atuh di daunan urang.
Tanaman orang dikasih pupuk.
Iya, Ma Bro, siap.
Jadi pakai fufuk yang di belakang, Mofro.
Fufuk yang di belakang.
Yang di Fufan.
Kamu teh kok aya di dieu sudah keluar dari penjara euy?
Gue mau ketemu saudara kembar gue.
Punya saudara kembar.
Habis kamu teh jahat pisan.
Udah terlalu sering kamu nyakitin saya, Mirna.
Udah sering nipu saya juga.
Ngerakeun tahu nggak?
Mendingan teh kamu pergi dari sini sok.
Atuh jangan ganggu saya.
Ya, pergi sok.
Gua kan pergi, lu nggak usah panik.
Gue juga tahu lu masih kesel sama gue.
Tapi asal lo tahu ya.
Mer, lu sama gua tuh saudara kembar.
Nggak bakalan bisa berubah.
Ya. Oh ya, salam ya sama keponakan kita.
Kok dia tahu soal si Opi?
Kenapa lagi sih?
Hari ini gue diusir sama si Mary.
Nafsu bener, gue pengen tabok aja tau gak mukanya.
Pengintaian terhadap keponakannya si Mary gimana lu hari ini? Hah?
Belum mulai gua hari ini.
Besok aja lah.
Lu bikin bete gua aja tau nggak? Hah?
Setiap kali disuruh sesuatu nggak pernah becus kerja lo.
Apa perlu gua ngelakuin semuanya sendiri, Di?
Tante Mirna nyuruh aku mata-matain Laura.
Oke, aku pasti mata-matain dia.
Ih, ngapain sih ini anak?
Pakai duduk sebelah gue lagi.
Kalian bisa kenalan lebih jauh nanti kalau jam istirahat.
Nama saya di KTP itu emang Gatot, tapi saya lebih sering dipanggil Glenn.
Glenn, kamu silahkan duduk.
Kalian berdua cari tempat yang kosong, ya.
Karena jam pelajaran udah segera dimulai.
Gatot mah Gatot aja.
Gua mau duduk situ. Duduk, duduk, duduk.
Aduh, gila badan lu berat amat. Lu kurus cengkring lu.
Hai. Muka bulldog.
Baru hari pertama sekolah.
Udah kena sial dua kali.
Tadi jatuh ketimpa Gatot.
Sekarang malah duduk sama.
Aku nggak rapi lagi.
Cucu lagi.
Kalau Eke kena Eke cium.
Dasar banci setan.
Ngapain lagi kejar-kejar gue?
Harus duduk sama cewek gembel itu.
Kacungnya si Laura.
Mana bau lagi.
Kok bisa ya dia diterima di sini?
Ya jelas bisa lah.
Dia kan dibayarin sama Laura.
Ya udahlah, Sis.
Cara gampang kali buat nyingkirin dia.
Emang ada yang lain ya namanya Laura di sekolah ini?
Oh iya ya, bener juga.
nggak ada yang ngelarang
Tapi cuma berdua sama lo.
Bukan sama gembel ini.
bukan sama staff
Kan? Oh, of course. Lo kan tahu gue kan.

Miskin, dia kasihan.
Ya sekalian sama gue gitu deh.
Bu, pesan spaghetti saus barbecue-nya satu ya.
Terus apa lagi?
Salami rebus satu, kalau itu favorit saya.
Oh iya udah, tunggu sebentar ya.
Bu, mau pesan?
Kamu mau pesan apa?
Pesen eti beku. Eti beku satu.
Eti Beku. Itu nama orang apa nama makanan?
hah mahalamat bu
ongkos gue lima hari tuh
Hah? Mahal.